Guna memastikan perayaan Natal berlangsung aman,
Gubernur Jawa Timur, Kapolda Jawa Timur.
Serta Pangdam 5 Brawijaya.
Melakukan kunjungan ke sejumlah gereja di Surabaya.
Sementara di Probolinggo,
Petugas melakukan patroli di sejumlah makam.
Agar umat tenang melakukan ziarah.
Forum Komunikasi Pimpinan Daerah atau Forkopimda.
Jawa Timur Senin malam mengunjungi sejumlah gereja.
Yang ada di Surabaya yang tengah merayakan Natal.
Salah satunya adalah Gereja Betani.
Yang ada di Jalan Nginden Intan, Surabaya.
Kehadiran gubernur, Kapolda, dan Pangdam ini.
Untuk memastikan perayaan Natal berjalan lancar, aman, dan damai.
Kehadiran para petinggi ini pun disambut meriah.
Oleh ribuan umat Nasrani yang sedang menjalankan misa Natal.
Selain untuk memastikan pengamanan.
Kunjungan juga dilakukan untuk menjalin tali silaturahmi.
Agar Surabaya aman dan tertib.
Sistem yang kita.
Antara mayoritas dan minoritas saling menghargai.
Tidak ada diktator tirani minoritas.
Tidak ada diktator mayoritas, saling menghargai.
Di Gresik, bersenjata lengkap laras panjang.
Senin sore memantau sejumlah gereja yang ada di pusat kota Gresik.
Salah satu gereja yang mendapat pengamanan dan penjagaan ekstra ketat.
Adalah Gereja Katolik Perawan Maria di Jalan Arif Rahman Hakim.
Petugas langsung menyisir seluruh ruangan.
Termasuk altar gereja dan pernak pernik Natal.
Bahkan sudut-sudut ruangan tidak lepas dari penyisiran dan sterilisasi.
Guna memastikan gereja aman.
Meninggal 2012.
Sementara di Probolinggo,
Petugas Polres Probolinggo Kota bersama TNI.
Berpatroli di sejumlah pemakaman Cina atau makam khusus umat Nasrani.
Petugas langsung melakukan pengecekan ribuan makam di makam Cina Angguran.
Pemeriksaan dilakukan agar umat Nasrani dapat melakukan ziarah kubur dengan tenang.